Mau cari kafe atau toko atau restoran.
Yang kira-kira butuh karyawan.
Dari mahasiswa yang putus kuliah kayak gue.
Di tengah masalah berat yang lagi lo hadapin sekarang ini.
Lo masih bisa tersenyum.
Karena masalah itu emang harus dihadapin.
Dan bukan dihindarin, Ki.
Gue juga harus yakin sama diri gue.
Untuk ngejalanin ini semua.
Supaya gue gak terpuruk sama kondisi gue.
Buat ditaruh di kantin kampus.
Boleh banget malah.
Tapi nggak usah deh, nggak jadi.
Kok gak jadi? Kenapa emangnya?
Ya gue gak mau lah.
Lo ke kampus bawa-bawa keranjang kayak gini.
Yang ada malah nanti lo diketawain sama anak-anak kampus.
Yaudah, gue jalan ya.
Jangan jatuh ya, Ki.
Enggak, tenang aja, aman kok.
Gue harus semangat.
Gue yakin gue bisa dapat kerjaan hari ini.
Kamu sudah sampai kampus, Put?
Semangat ya kuliahnya, sayang.
Aku udah sampai kampus.

Ibu juga semangat ya kerjanya.
Aku harus bohong lagi sama ibu.
Sepatu saya mana?
Pasti Pak Regar ambil ya?
Itu saya udah siapin sarapan.
Saya punya sarapan yang enak ya.
Nanti you breakfast sendiri ya.
Saya mau makan. Iya.
Biasakan sebelum makan.
Cuci tangan terlebih dahulu.
Oke, saya mau berangkat ngajar.
Makasih, Pak Regar.
Orang tangan gue bersih kok.
Langsung aja deh gue makan.
Kok cuma ada kertas doang?
Bangun pagi, rapikan tempat tidur.
Orang dia sendiri kok yang suka ngorok.
Terus mana dong makanannya?
gue kelaperan lagi
Gue kelaperan lagi.
gue kelaperan lagi
Lo sih nambah-nambahin kerjaan sendiri.
Kayak nyamper-nyamperin ke kampus.
Tahu, baru pagi udah bete aja.
Ya lagian pangeran.
Mana sih?
Kampus nggak ada, di mana-mana nggak ada. Mel, Mel.
Atta sama Gio. Be like, buta buta.
Sebel banget sih, pangeran mana?
Ngapain lu datang ke kampus?
Eh, Tak, gue tuh buta, bukan tuli.
Jadi ya gue masih bisa ngedengerin dosennya lah.
Ditanya salah, nggak ditanya baper.
Kok lo jadi ngoceh sih?
Lu juga sih, Tak. Kalau ngomong tuh jangan sembarangan.
Kata-kata lu tuh menyinggung.
Oh ya, gue tuh ke sini mau.

Mana gue tahu. Lu sendiri kan juga tahu kalau pangeran cabut dari rumah, gimana sih?
Ya gue tahu dia cabut, tapi cabutnya ke mana?
Ya mana gue tahu.
Lagian ya, ngapain sih lu masih nyari pangeran terus?
Biarin kan dia bebas.
Eh.
Asal lo tau ya.
Pangeran tuh cabut dari rumah karena apa?
Karena ditekan orang banyak, Mel.
Lu, bokap lu.
Dan Om Alex juga, Mel.
Tak, lu bener-bener jahat.

Ngerasain sih jadinya buta tuh gimana.
Emang apa salahnya sih kalau gue tuh mau didampingin sama pangeran?

Gue tau banget lo kena musibah.
Tapi jangan gunain musibah lo itu buat neken sahabat gue.

Lo belum tahu rasanya gimana, Mel.
Jadi orang yang seumur hidup rasanya terus-terus ditekan sama orang.
Dan gue kasih tahu sama.
lo peduli sama pangeran

Sama pangeran.
Harusnya lu gak ngelakuin itu, Mel.

Sama apa yang telah lo perbuat.
Kita tuh bener-bener jahat banget ya.
Gue sebegitu gak berharganya apa?
Sampai-sampai dia berani ngelawan gue.
Gue buta sekarang.
Jahat banget.
Tenang ya, Mel.
Jangan lo dengerin ya kata-katanya Ata.
Kan lo tau sendiri dia kalau ngomong suka sembarangan.
Dia tuh jahat banget, yo.
Nanti dia gue tegur ya.
Gue bakal ingetin sama dia.

Gue mulai males deh kalau lihat Mel caper sama Gio.
Gio kan pasti gampang banget kemakan sama air mata palsunya Mel.

Kita kelewatan banget sih.
Dia gak sadar apa? Kata-katanya barusan nyakitin hatinya Mel.

gue pergi dulu ya
gue pergi dulu ya
teteh banget gue